Assalamualaikum Pak Ustadz.
Waalaikumsalam, eh Pak De.
Saya mau ngajar di kelas.
pak ade mau kemana emang
Itu beda, itu mengisi air.
Nih bintang aku nih.
Aku lihat ah.
Kalian denger ya.
Ramalan itu adalah.
Tebakan diri kita.
Nasib kita bagaimana ke depan.
Dan masa yang akan datang.
Tapi ingat, kalau kalian percaya sama ramalan.
Dosa dalam Islam.
Nggak boleh. Oh.
Dosa ya, Pak, saya baru tahu.
Oh.
Rusak deh.
Ini hari beruntunganmu.
Sebentar lagi kamu akan.
Kamu yang berbintang.
Akan dapat hadiah.
Nah, ini belanjaan alat tulisnya nih.
Makasih ya, Pak.
Coba dicek dulu ah.
Ada yang kurang lagi.
Oh, sebentar, sebentar.
Ini khusus buat Sobri.
Hadiah dari Bapak, ya.
Karena Sobri ini salah satu pelanggan.
Bapak yang sering belanja di sini.
Bener kata ramalan nih.
Kalau aku bentar lagi bakal dapat hadiah.
Makasih ya, Pak.
Kok bisa sih?
Kudu selalu siap siaga.
Takutnya mau bocah boleh keluar.
Wah.
pernah berhenti pak
Misi, Pak Satpam.
Ini pesantren.
Tidak menerima bentuk permintaan sumbangan apa pun.
Saya ke sini itu bukan mau minta sumbangan.
Tapi saya ke sini itu mau numpang sholat asar masjid.
Saya kata kali mau minta sumbangan.
Udah kalau.
Numpang sholat, Pak. Sono aja, Pak, itu masjid ada di belakang. Alhamdulillah. Semoga dengan
Kebaikan Pak Satpam akan mendapatkan rezeki yang berlimpah dan diberikan keberkahan oleh Allah.
Subhanahu wa taala. Amin. Amin, amin ya robbal alamin. Makasih ya, Pak. Ya, saya permisi ya. Ya.
Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata tampilan orang nggak bisa.
Kita nilai begitu aja. Kulit boleh jelek, tapi hati bisa jadi lembut. Waduh, waduh, waduh.
Popi dari Positi. Makasih.
Mpok Nunung. Rezeki memang agak ke mana.
Wah, bener juga kata tuh orang ya. Nyatanya gue dapet rezeki nih hari juga. Ada yang gue kopi.
Bener ngapa? Itu orang ramal gua. Beneran aja bisa ngeramal? Ya kalau dari tampilannya mah kayak orang pinter.
Ponunung. Ngomong-ngomong orangnya tadi ke mana? Dia kata mau sholat ke masjid.
Udah.
ini siapaan sih sob
Aja.
ini siapaan sih sob
ini siapaan sih sob
ini siapaan sih sob
ini siapaan sih sob
Bakal.
Dapat sesuatu.
akan dapat sesuatu
akan dapat sesuatu
Yo.
Oke.
Lempar ya, Dot, bolanya ya, Dot.
Siapa sih yang lempar?
Maaf Sobri, maaf Sobri, nggak sengaja.
Berarti majalah ini benar.
Terus kena masalah dua kali.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Yang mendatangi tukang ramal.
Maka sholatnya 40 hari.
Hadis riwayat Muslim.
Jadi percaya sama ramalan itu.
Betul tidak, Kal?
Katanya buku ini.
Yang rambut keriting bakal.
Bikin masalah dua kali.
Jangan percayalah, Sobri.
Majalah doang itu biasa.
Ada apa ya, Bu?
Apa benar Bapak bisa ngeramal?
Ya Allah, dikit aja Pak.
Ya udah, kalau gitu saya ramal sekarang ya.
Tapi kalau lihat dari gestur kamu.
Ada soto babat dijual sama Bang Mamat.
Kalau matahari sudah terbit di ufuk barat.
Hari kiamat sudah dekat.
Aduh, gimana sih?
Itu mah dari saya zaman saya sekolah SD.
Mah udah pelajaran emang begitu.
Dikit aja Pak.
Barangkali aja jodoh saya ada gitu.
Tadi kan saya sudah bilang.
Saya itu bukan peramal.
Tapi kamu akan menikah dengan seorang laki-laki.
Pak De mah mengganggu aja.
Ti, gue barusan diramal.
Ini, ya elah Oti.
Gue bakalan punya suami.
Tapi suaminya laki-laki.
Gimana sih?
Yang namanya suami semuanya laki-laki.
Diramal sama yang kagak nyata, yang kagak jelas.
Lu bisa, Ti?
Lah saya mau bisa, saya mau lama nih di Banten.
Tangkap yang benar.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam, eh Pak De.
Saya mau ngajar di kelas.
pak adek mau kemana emang
Itu mengisi air.
Aduh, aduh, aduh. Pakde.
Aduh, gimana?
Gawat nih, Dot.
Ada yang nyambit pakai.
Tuh.
Pakde gak apa-apa?
Saya bantuin ya.
Aduh, kenapa sih jadi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya.
jadi bingung pak adek
sini pak adek saya tolongin aja deh
Waktunya nggak jadi kelas nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kebiasaan Pak Ustadz.
Kalau nolong setengah-setengah.
siapa saja yang nibuk itu eh
Kak. Gawat.
Tut.